Sementara tim hukum Ganjar Mahfud juga memohon ke Mahkamah Konstitusi atau ke Hakim MK, Saudara, untuk menghadirkan menteri-menteri yang terkait bansos.
Sedangkan terkait dengan permintaan tim Prabowo Gibran yang ingin menghadirkan Megawati, tim hukum Ganjar Mahfud menilai permintaan itu tidak relevan.
Karena dalam keseluruhan pernyataan tim hukum 02 tidak ada hubungannya dengan Bu Megawati.
Apalagi Ibu Mega bukan pejabat negara, bukan penyelenggara negara, bukan juga penyelenggara pemilu, bukan juga pengawas pemilu.
Sebelumnya, Saudara, dalam sidang gugatan sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi, tim hukum Anies Muhaimin mengajukan 9 poin petitum.
Di antaranya adalah meminta MK membatalkan keputusan penetapan hasil Pilpres oleh KPU, mendiskualifikasi pasangan Prabowo Gibran.
Memerintahkan pemungutan suara ulang tanpa keikutsertaan Prabowo Gibran hingga memerintahkan presiden netral dalam pemungutan suara ulang.
Sementara itu, tim hukum Ganjar Mahfud mengajukan petitum yang poinnya hampir sama.
KPU menyebut gugatan tak tepat karena berisi dugaan kepada Presiden Joko Widodo yang bukan merupakan peserta Pilpres.
KPU juga menegaskan pencalonan Gibran oleh KPU sebelumnya tak pernah digugat atau disengketakan oleh tim Anies Muhaimin maupun Ganjar Mahfud.
Menurut KPU, gugatan soal nepotisme Presiden Joko Widodo, pengerahan ASN dan bansos juga salah alamat.
KPU meminta MK menolak seluruh dalil permohonan para pemohon. Tim hukum Prabowo Gibran ikut memberikan jawaban sebagai
Tim Prabowo Gibran menilai bansos direncanakan jauh-jauh hari oleh pemerintah dan DPR sehingga sama sekali tak terkait dengan Pilpres.